Indonesia menjadi negara dengan garis pantai terpanjang kedua di dunia setelah Kanada.
Keindahan bawah lautnya membuat Laut Indonesia menjadi buruan banyak penyelam dunia.
Kekayaan biota lautnya juga membuat negeri ini kaya akan panganan laut alias seafood.
Yang menjadi favorit banyak orang sekaligus sumber perekonomian masyarakat pesisir, khususnya para nelayan.
Sayangnya, pencemaran sampah hingga cara menangkap ikan yang keliru mengancam kelestarian laut negeri ini.
Saat banyak yang seolah tidak peduli, Iwan Arief justru membaktikan hidupnya untuk menjaga ekosistem dan melestarikan laut.
Khususnya di Pantai Bangsring, Kecamatan Wongsorejo, Banyuwangi, Jawa Timur.
Ihwan terlahir dari keluarga nelayan yang kala itu juga sempat turut melakukan pengerusakan lingkungan.
Ayahnya kerap melempar potasium dan sianida ke laut agar ikan hias buruannya keluar dari terumbu karang dan pingsan.
Ikan kemudian ditangkap lalu dijual ke pengepul.
Para warga setempat juga terbiasa mengambil terumbu karang untuk digunakan sebagai bahan bangunan.
Ataupun hiasan akuarium.
Yang membuat saya sadar karena memang hasil tangkapan ikan dari nelayan.
Baik nelayan ikan hias maupun hasil tangkapan dari nelayan konsumsi itu semakin lama semakin berkurang.
Karena akibat bom, karena akibat potas, maupun akibat pengambilan terumbu karang yang diambil oleh beberapa masyarakat-masyarakat yang ada di sini.
Merasa bersalah atas kerusakan lingkungan yang terjadi.
Ihwan mulai mengajak para nelayan di desanya meninggalkan tradisi yang merusak alam.
Dan beralih ke cara penangkapan ikan yang lebih ramah lingkungan.
Namun di awal usahanya melakukan konservasi, berbagai rintangan harus ia hadapi.
Bahkan ancaman akan dibunuh.
Apa yang saya lakukan ini ditolak secara massal, bahkan penolakan-penolakan itu tidak hanya dari sisi
Ucapan, tetapi juga melakukan pengancaman-pengancaman terkait mau mencelakai.
Membunuh, bahkan mau mengebom rumah saya, mengancam istri saya juga.
Berjuang sejak 2008 bersama kelompok nelayan Samudra Bakti, upaya pria kelahiran 6 April 1984 ini.
Akhirnya berbuah manis.
Kini Pantai Bangsring telah berubah wajah lebih asri, menjadi salah satu tujuan wisata favorit di Banyuwangi.
Selain bisa menikmati suasana pantai pasir putih, pengunjung juga bisa berwisata edukasi di Bangsring Underwater dengan rumah apungnya.
Di sini pengunjung bisa menikmati sensasi berenang bersama ikan hiu dan memberi makan ribuan ikan hias.
Berkembangnya wisata di Bangsring otomatis membuka lapangan pekerjaan dan mendongkrak perekonomian warga setempat.
Kalau penghasilan kurang lebih hari-hari biasa itu bisa satu.

Kalau liburan bisa 2 kali atau 3 kali lipat pendapatan kami di sini.
Karena tamu pengunjung di Bangsaen Underwater sangat meledak, itu sangat pengaruh besar bagi kami.
Saya kerjanya dulu nelayan, tukang ngebom ikan, tukang bius ikan. Jadi.
Saya sekarang kerjanya jadi guide pemandu pariwisata di sini, di Bangsring.
Berkat kegigihannya mengubah pola pikir nelayan dan melestarikan terumbu karang selama bertahun-tahun.
Iwan Arief menyabet sejumlah penghargaan.
Salah satunya adalah penghargaan Kalpataru kategori penyelamat lingkungan dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan di Jakarta pada 2017 lalu.
Selain aktif sebagai nelayan, bapak tiga anak ini juga aktif mengajar di Madrasah Ibtidaiyah Nurul Karim yang tak jauh dari rumahnya.
Tujuannya tak lain untuk menularkan pengetahuan dan ilmu kepada anak didiknya.
Ikhwan Arief punya harapan besar, yakni menjadikan Pantai Bangsring Underwater menjadi museum observasi bawah laut yang diklaim pertama di Indonesia.
Dan di dunia.
Itu harapan kami tidak hanya di Bangsring, tidak hanya di Banyuwangi, tidak hanya di Jawa Timur.
Tapi bisa kita terus berbagi, terus mengajak sahabat-sahabat nelayan lain.
Saya yakin sahabat-sahabat semua, teman-teman nelayan semua itu bisa seperti kami.
Karena kami di sini adalah murni warga desa, murni nelayan, dan kami bisa dan kami yakin mereka juga bisa.